Kalau menurut Mas Ubaid sudah tidak relevan, tapi nyatanya sekarang masih ada beberapa sekolah.
Kalau dari skill menurut Mas Ari gimana, pemain kita kalah?
Di tengah pandemi kemarin tidak sekolah dan juga kemudian ini ada tatap muka.